Penyakit jantung merupakan penyebab kematian paling tinggi di Indonesia.
Menurut Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin,
Banyaknya angka kesakitan dan kematian akibat penyakit jantung.
Menyebabkan semakin besar anggaran BPJS Kesehatan tersedot.
Penyakit yang paling banyak menyebabkan kehilangan nyawa.
Dan paling banyak tagihan di BPJS itu penyakit jantung, heart disease.
Ini membunuh banyak masyarakat kita, kemudian banyak juga.
Saya nanya ke teman-teman yang di Harapan Kita, itu apa?
Mereka bilang, ya kalau sakit jantung pertama kali mesti dipasang ring.
Kalau udah lebih parah lagi dipasang ring kan nggak usah dibedah.
Cikal bakal terjadinya penyakit jantung seperti serangan jantung.
Yang menyebabkan kematian mendadak adalah tersumbatnya arteri koroner.
Organ ini berfungsi menyuplai darah pada otot jantung.
yang disebabkan karena pecahnya plak aterosklerosis.
Dokter spesialis jantung dan pembuluh darah.
Dari Rumah Sakit Universitas Indonesia, Sony Hilal Wicaksono mengatakan,
Ada berbagai pendekatan yang digunakan untuk melakukan screening.
Atau deteksi dini penyakit jantung.
Di antaranya dengan mencari
Faktor resiko keluarga yang memiliki riwayat penyakit jantung.
Serta risiko lain pada orang yang memiliki penyakit diabetes.
Hipertensi, kolesterol tinggi, serta mereka dengan obesitas.
Namun ada juga pendekatan yang bisa lebih tepat sasaran ya.
Jadi kita menemukan dulu itu plak aterosklerosisnya.
Dengan pemeriksaan pencitraan, imaging.
Nah, yang kami anjurkan di sini adalah CT calcium score.
Dengan CT calcium score yang 0 itu sudah ada publikasinya di
Di mana tahun 2020 dipublikasikan, di mana event rate pada pasien yang CT calcium score-nya 0.
Itu sangat rendah.
Menurut Dr. Sony, bila masyarakat dengan faktor risiko keluarga yang sudah pernah terkena serangan jantung.
Atau ada yang pernah memasang ring pada jantung.
Sebaiknya segera
Akan diri dengan menggunakan CT Calcium Score.
Dokter spesialis jantung dan pembuluh darah dari Rumah Sakit Umum Bunda Jakarta
Prince Agus Sinaga mengatakan.
Pemeriksaan CT Calcium Score pada jantung merupakan indeks penilaian.
Untuk melihat dan mengetahui apakah ada potensi plak aterosklerosis.
Yang memicu terjadinya penyakit jantung koroner.
Keunggulan tindakan ini selain dapat mendeteksi plak aterosklerosis,
Adalah non-invasif, tidak menimbulkan rasa sakit pada pasien.
Selain itu, bahaya radiasi sangat kecil.
Dibanding CT kardiak menggunakan kontras dan biayanya relatif tidak terlalu mahal.
Bagaimana dokter spesialis jantung menentukan scoringnya, dok?
Dan penilaian seperti apa yang akan disampaikan ke pasien kategori yang mungkin ya rendah.
Mungkin yang ringan, yang sedang, yang berat seperti apa, dok? Iya.
Jadi yang paling terbanyak kita menggunakan metode daripada Arthur Ecclestone ya.
Arthur Eggleston itu menggunakan skala.
Yang sangat ringan sekali, kurang dari 10, 0 sampai kurang dari 10, kemudian 10 sampai 100.
Terus lebih dari 100 sampai ke 400 dan lebih dari 400.
Apa artinya di sini?
Artinya bila mana kita sebutlah di bawah 10 atau di bawah 0 sama sekali.
Itu sangat rendah sekali untuk 2 sampai 5 tahun ke depan untuk menderita penyakit jantung.
Atau kejadian coronary event atau cardiovascular event.
Kalau semakin tinggi kadar apa nilai daripada Agatston score-nya,
Semakin besar kemungkinan untuk terjadinya penyakit jantung koroner atau serangan jantung.
Dr. Fryns menambahkan meski skor yang didapatkan rendah, di bawah 10.
Tetapi terdapat keluhan dari pasien seperti nyeri dada, naik tangga merasa lelah, dan nafas terengah-engah.
Maka metode deteksi dengan CT Calcium Score saja belum cukup.
Harus dilanjutkan dengan pemeriksaan lain seperti treadmill stress test, elektrokardiografi atau ECG,
Ekokardiografi atau EKG, bahkan pemasangan kateter jantung.
Tapi bila pasien tidak memiliki keluhan apa pun, maka CT calcium score dapat dilanjutkan 2-5 tahun ke depan.
Melaksanakan pola hidup sehat masih menjadi golden standard yang dianjurkan untuk menjaga kesehatan, terutama kesehatan jantung.
Rutin berolahraga minimal 30 menit selama 5 hari dapat membakar kalori sehingga tidak menumpuk menjadi lemak yang dapat menempel pada pembuluh darah jantung.
Yang dapat berkembang menjadi plak atau